Rencana penghapusan kereta api Argo Parahyangan menuai perdebatan di kalangan pengguna transportasi.
Wacana ini dilontarkan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang menyebut kereta Argo Parahyangan akan dihapus setelah beroperasinya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Warga bahkan membuat petisi berisi penolakan terhadap rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan.
Hingga 9 Januari, petisi ini sudah ditandatangani lebih dari 6.000 orang.
Sebagian warga menilai langkah penghapusan kereta Argo Parahyangan tidak tepat.
Karena membatasi pilihan transportasi nyaman dan murah.
Seperti Ivan misalnya, sebagai salah satu pekerja yang harus bolak-balik Jakarta-Bandung.
Ia mengaku keberatan jika Argo Parahyangan dihapus karena akan menyulitkan aktivitasnya.
Segi saya domisili di Tangsel tentu akan lebih enak kalau dari Gambir ya, sedangkan kereta cepat itu akan dari Halim ya, dari Halim. Kedua, kereta cepat juga hanya akan sampai Padalarang, sedangkan Argo Parahyangan kan sudah sampai di tengah kota Bandung.
Dan saya hanya 15-20 menit lah naik sepeda dari stasiun Bandung ke tempat bekerja begitu.
Jadi kalau dihapuskan mungkin jangan serta-merta begitu ya, berikan orang kesempatan untuk beradaptasi dulu.
Mungkin cari strategi muda yang lain dan sebagainya begitu.
Pro dan kontra juga diutarakan warga lainnya.
Kalau aku sih kurang setuju ya, soalnya kan orang-orang tuh nggak apa sih, nggak banyak.
Uang semuanya ya kayak gitu.
Jadi kan kalau kereta itu dihapus, nanti kayak orang yang lansia kayak gitu.
Kayak bingung kayak gitu, yang udah nyaman ke kereta KAI.
Jadi kereta listrik kayak ada perubahannya benar-benar gratis kayak gitu.
Jadi kayak kurang setuju aja.
Setuju-setuju aja sih Kak, karena kalau keefisienan waktu ya Kak.
Soalnya kan aku kerja juga gitu, bolak-balik kadang kita harus on time juga.
Mengikuti sih kalau kayak itu.
Iya, Kak. Kalau dari sisi harga gimana nih, Kang?
Kalau dari sisi harga, ya emang kadang kita.
Lebih ekonomis yang Argo Parahyangan ya, Kak.
Cuman kalau buat efisien waktu kan kita nggak bisa dibeli sama harga ya, Kak.
PT Kereta Api menyatakan rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan masih belum final.
Rencana ini masih dikaji bersama berbagai pemangku kebijakan.
Kalau bicara terkait rencana tersebut.
Sampai saat ini sih belum ada arahan ataupun keputusan ya dari pemerintah.
Mau diapakan Gopar ini.
Jadi sampai sekarang ini Gopar secara resmi masih tetap beroperasi.
Nah, kami juga sebagai operator.
Yang sebagai BUMN juga tentunya akan mengikuti arahan ataupun keputusan dari pemerintah.
Intinya sekarang sebelum diputuskan apakah akan berhenti atau jalan.
Kami akan memberikan layanan yang terbaik kepada masyarakat pengguna jasa kereta api tersebut.
Berdasarkan data PT KAI Daops 2 Bandung,
Di tahun 2022, jumlah penumpang kereta Argo Parahyangan bisa mencapai 2.400 hingga 3.000 orang.
Dalam sehari dengan jadwal 10 kali keberangkatan dari Stasiun Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.